Kita beralih ke berita kecantikan.
Jika Anda merasa lelah dan letih setelah beraktivitas seharian,
Tak ada salahnya memanjakan tubuh Anda dengan relaksasi spa.
Nah, di Surabaya ada salah satu rumah kecantikan.
Yang memanfaatkan buah stroberi sebagai bahannya.
Namanya Spa Strawberry.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Siapa yang tak suka buah stroberi?
Warna merahnya yang menawan dan rasa asam manis yang khas.
Membuat buah ini banyak digemari.
Selain nikmat dikonsumsi, stroberi ternyata juga mampu merawat kecantikan kulit.
Dan bermanfaat bagi kesehatan.
Seperti yang ditawarkan sebuah rumah spa di salah satu mal di Surabaya.
Dengan memanfaatkan ekstrak buah stroberi.
pengunjung dapat mencari buah stroberi yang menarik
Sensasi kelembutan kulit yang dihasilkan oleh spa stroberi.
Cukup dengan pijatan lembut minyak zaitun.
Serta proses scrubbing, kulit terasa kencang dan halus.
Proses ini juga sekaligus mengangkat kulit mati dan membuka pori-pori.
Sehingga dapat meremajakan kulit.
Mengandung banyak vitamin yang diperlukan untuk kulit kita.
Jadi sari-sari stroberi inilah yang misalnya ini pakai untuk massage nih.
Ini akan meresap ke dalam kulit dan itu akan membuat kulit kita menjadi lebih halus.
Selain bagus untuk kecantikan kulit,
Spa stroberi juga bermanfaat bagi kesehatan tubuh.
Karena mengandung vitamin C dan asam salsilat sebagai antioksidan.
Won't lie. Stroberi bisa untuk detoksifikasi.
Juga untuk menghaluskan kulit. Untuk Valentine.
Kita pada umumnya orang kan suka dengan bau yang manis dan warna yang pink.
Ya, jadi kita mengangkat stroberi untuk bulan.
Bagaimana? Anda tertarik mencobanya?